Aksi ribut-ribut juga terjadi di Magetan, Jawa Timur.
Kali ini melibatkan pemilik rumah makan dan wisatawan objek wisata Telaga Sarangan.
Meski dilerai pengunjung lain, kedua pihak tetap adu jotos.
Dari keterangan sejumlah saksi, kejadian berawal saat salah seorang pengunjung mendatangi tempat makan.
Usai memesan makanan, rupanya sang anak ingin makan sate yang tak dijual di restoran.
Akhirnya, mereka membelinya dari penjual sate keliling.
Pemilik rumah makan tidak terima dan justru memarahi penjual sate hingga akhirnya cekcok pun tak terhindari.
Pemilik rumah makan ini menegur kepada pemilik sate tadi yang jualan sate.
Terus setelah itu merasa ditegur dan diketahui oleh yang pesan.
Sehingga yang pesan tadi, pengunjung tadi membela dengan orang penjual satenya.
sehingga terjadinya kesalahpunyian
kepala pengunjung menanggungnya
kepala pengunjung menanggungnya
kepala pengunjung menanggungnya
Polisi terpaksa turun tangan dan mengamankan kedua pihak yang berkelahi.
Kasus ini masih dalam penanganan aparat Polsek Plaosan.
Tim Liputan CNN Indonesia.